Dan memang hingga Rabu siang tim DVI Mabes Polri sudah mengidentifikasi 44 jenazah penumpang Lion Air JT610 PKLQP yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat.
Posko Postmortem DVI Mabes Polri telah menyerahkan 17 jenazah yang terakhir diidentifikasi.
Empat jenazah di antaranya sudah diambil pihak keluarga, yaitu Nurul Diah Ayu Sitoresmi,
Diberangkatkan ke Kebon Jeruk dengan ambulans pada pukul 5.25 pagi.
Pukul 07.30 ada dua jenazah yang diserahkan kepada pihak keluarga.
Yaitu Ibnu Hajar Riyadi diberangkatkan ke Sukmajaya Depok dan Ubaidillah diberangkatkan ke Gedung Manggala Wanabakti.
Sementara pukul 8.30 pagi, jenazah Mete Daryl Bongkal diambil pihak keluarga.
Dan disemayamkan di rumah duka Atmajaya Pluit, Jakarta Utara.